Satu tahun masa pemerintahan Joko Widodo Ma'ruf Amin sudah berjalan.
Lalu bagaimana catatan kinerja Jokowi Ma'ruf di bidang hukum?
Dan untuk mengelaborasinya lebih lanjut, sudah tersambung melalui sambungan Zoom.
Ya, selamat sore Mas Aldi.
Ya, Mbak Fitri mungkin lebih enak saya panggil.
Namun sebelum kita mulai perbincangan kita, saya berikan disclaimer terlebih dahulu.
Bahwa sebelumnya kami juga sudah mencoba menghubungi pihak pemerintah.
Namun yang bersangkutan tidak atau belum memberikan jawaban kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Saya langsung saja ke Mbak Fitri.
Mbak Fitri, satu tahun pemerintahan Jokowi Ma'ruf, apa saja catatan atau capaian yang menonjol?
Yang menjadi perhatian Anda?
Ya, catatan barangkali ya, bukan capaian kita masih bisa perdebatkan.
Karena saya menawarkan alat ukurnya tentu saja satu penegakan hukum dan kedua pembentukan hukum.
Nah, di soal penegakan hukum maupun pembentukan hukum.
Bagaimana hukum memang dipergunakan untuk melegitimasi keinginan pemerintah begitu.
Jadi kita juga paham namanya hukum negara ya berlaku secara keseluruhan di Indonesia.
Dan memang instrumen yang paling pas untuk mengatur untuk mencapai tujuan tertentu.
Itu yang sering kita bahasakan sebagai politik hukum.
Nah, dari sini kelihatan misalnya kalau tadi saya melihat catatan dari CNN.
Soal catatan bahwa kasus Novel Baswedan sudah diselesaikan.
Catatannya adalah ternyata itu juga kamuflase.
Karena ketika sudah ada persidangan dari beberapa terdakwa pun.
Dari awal banyak sekali yang sudah menyuarakan bahwa orang orang itu bukan mastermind.
Di balik sebuah penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Karena kan sudah ada tim pencari fakta dari presiden sendiri.
Walaupun kita masih kritik di bawah Kapolri, tapi paling tidak laporan dari TPF itu saja sudah menyebutkan adanya kaitan antara penyerangan dengan pekerjaannya Novel Baswedan.
Tapi ternyata yang dihukum bukan itu misalnya begitu ya.
Penegakan hukum lainnya kita tahu sampai sekarang masih mandek.
Bahkan secara besaran institusional kita tahu KPK itu dilemahkannya justru dalam kurun waktu setahun belakangan ini.
Tidak hanya lewat revisi undang-undang, tapi juga PP-nya sudah keluar, kemudian begitu banyak ya yang sulit.
Ternyata betul tudingan waktu September tahun lalu, memang KPK akan betul-betul sangat lemah.
Nah, dari pembentukan hukum kita bisa lihat Undang-Undang Cipta Kerja ini satu hal, dan kita bisa perdebatkan isinya.
Tapi dari segi proses pun sangat tidak partisipatif.
Jadi pembentukan hukum dimaknainya sebagai cara untuk negara untuk memastikan.
Apa yang diinginkan oleh negara tanpa ada partisipasi rakyat begitu ya, itu dibuat.
Undang-undang Minerba sama, pertambangan mineral dan batu bara.
Kemudian kita juga melihat undang-undang revisi Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Yang juga 7 hari itu juga sangat kilat ya, bisa selesai tanpa ada konsultasi.
Nah, menurut saya indikasi indikasi itu menunjukkan bagaimana secara dari kacamata hukum sebenarnya sangat buruk.
Kinerja pemerintahan Jokowi setahun ini.
Secara prosedur tadi Anda katakan untuk pembuatan produk hukum itu sendiri.
Lalu bagaimana dengan bisa dikatakan produk hukum sendiri bisa menjadi sebuah capaian pemerintahan begitu.
Tapi memang menjadi banyak sorotan publik.
Dari substansinya sendiri menurut Anda catatannya seperti apa, Mbak Fitri?
Ya, dari segi substansi juga punya masalah ya, karena Undang-Undang Cipta Kerja ini kita tahu isinya sebenarnya bukan soal ketenagakerjaan saja.
Tapi ada 70-an undang-undang lainnya.
Mulai dari persoalan lingkungan, masyarakat adat, nelayan, tentu saja perizinan berusaha begitu.
Nah, ini semua tidak pernah mendapatkan masukan yang cukup dari masyarakat.
Memang ada satgas yang bukan pemerintah isinya, tapi pengusaha.
Ada dari Kadin begitu ya, dan banyak asosiasi pengusaha lainnya, tapi dari masyarakat luas tidak ada.
Dan kemudian ternyata bahkan ada pasal-pasal perpajakan.
Yang masuknya di ujung tanggal 22 September ketika itu tinggal kurang lebih 2 minggu sebelum diketok palu begitu.
Ini juga jelas melanggar sehingga kalaupun kita bisa perdebatkan dulu ya.
Misalnya kalau katakanlah pemerintah bilang, loh ini memang tujuannya baik.
Tapi bagaimana kita bisa menilai tujuan baik kalau kita masyarakat tidak pernah bisa diajak bicara dulu.
Tapi langsung diturunkan saja, kemudian diklaim tujuannya baik.
Nah, ini saya kira juga jadi bermasalah.
Jadi pemerintah maupun DPR berasumsi kalau sudah dipilih maka mereka berhak menjalankan pemerintahan atas nama rakyat.
Kalau produk undang-undang tersebut kemudian nanti ke depannya untuk memberikan penjelasan hukum, kejelasan, ketegasan hukum bagi masyarakat.
Menurut Anda bagaimana?
Ketegasan hukum dalam kacamata siapa?
Ketegasan hukum untuk pengusaha, ya.
Tapi kita juga berbicara rakyat Indonesia tidak hanya investor.
Tidak hanya pengusaha.
Tapi kita berbicara soal tenaga kerja baik berkerah biru maupun yang juga kerja kantoran.
Maupun lingkungan yang nanti dengan adanya RUU Cipta Kerja itu analisis mengenai dampak lingkungan hanya akan diwajibkan untuk jenis usaha yang resikonya tinggi.
Misalnya begitu ya.
Pengelolaan wilayah pesisir juga akan terganggu.
Jadi saya kira pertanyaan ini sebenarnya siapa yang akan diuntungkan itu menjadi penting.
Nah, untuk bisa
Mendiskusikan itu semua, harusnya ketika membentuk hukum, pemerintah harus membuka luas semua dialog yang dimungkinkan.
Nah, ini sama sekali tidak ada ketika tidak hanya Undang-Undang Cipta Kerja, Undang-Undang Minerba juga seperti itu.
Undang-undang yang mengatur soal COVID-19 juga begitu.
Perpu bentuknya ya.
Nah, jadi ini masalah-masalah yang saya lihat setahun belakangan ini.
dan dengan konteks pandemi covid sembilan belas pula
dan dengan konteks pandemi covid sembilan belas

dan dengan konteks pandemi covid sembilan belas

dan dengan konteks pandemi covid sembilan belas
Kebijakan hukum dalam konteks penanganan pandemi pun.
Sudah banyak sekali yang mengkritik ya.
Bahwa tidak ada kejelasan begitu.
Kemudian tidak ditangani bahkan oleh kementerian yang bertanggung jawab atas kesehatan.
Tapi seorang kepala pemerintahan, Pak Jokowi, membentuk tim-tim ad hoc.
Yang diketuai oleh menteri-menteri yang portfolionya sebenarnya bukan di bidang kesehatan.
Ini juga catatan yang buruk dari segi hukum tata negara. Oke, kalau secara
Ketatanegaraan, begitu secara kelembagaan juga.
Lembaga mana yang menjadi sorotan Anda terkait dengan penegakan hukum yang memiliki kinerja yang kurang atau belum maksimal?
Kalau kita bicara penegakan hukum memang ada wilayah yudikatif.
Ada wilayah eksekutif di aparat penegakan hukum seperti kepolisian dan kejaksaan.
Nah, yang ada di bawah presiden karena kita sedang menilai masa kepresidenan Jokowi adalah.
Kejaksaan dan kepolisian.
Saya kira terhadap kedua lembaga ini.
Karena tadi disebutkan juga ada kasus Jiwasraya, ada kasus Joko Chandra.
Keduanya masih punya catatan buruk.
Bahkan untuk kepolisian kita juga bisa melihat sendiri dalam minggu-minggu terakhir ini bagaimana.
Respons atas unjuk rasa itu diberikan dengan cara kekerasan begitu.
Nah, ini saya kira juga jadi catatan buruk karena.
Pak Jokowi tentu saja tidak bisa ikut campur dalam urusan Mahkamah Agung dan Mahkamah Konstitusi.
Yang ada dalam kewenangannya adalah yang.
Di bawah eksekutif, yaitu kepolisian dan kejaksaan.
Pemasyarakatan juga ya.
Nah, ketiganya menurut saya masih menunjukkan catatan buruk karena hal-hal tersebut.
Kemudian ke depannya dalam masa kerja Jokowi Maruf Amin, apa tantangan terbesar?
Yang sekiranya akan dihadapi dan pasti dihadapi lewat berbagai produk atau capaian yang sebelumnya telah dicapai satu tahun ataupun.
Dalam periode sebelumnya.
Tantangan terberat pasti korupsi, karena KPK-nya sudah dimatikan juga oleh pemerintahan ini.
Jadi kita bisa lihat sendiri bahkan kalau misalnya dari segi kuantitatif ya, kita lihat apakah.
Sama jumlah operasi tangkap tangan yang dilakukan oleh KPK itu jauh sekali bedanya, sekarang jadi sangat kecil begitu.
Nah, itu jadi tantangan yang besar karena KPK sekarang makin lama makin lemah, tidak hanya karena undang-undangnya, tapi juga karena
Secara kepemimpinan dan kepegawaian juga diubah secara frontal begitu. Itu yang paling besar.
Yang kedua pasti penegakan hukum nih yang saya kira akan banyak dapat tantangan dalam soal.
Mengatasi dampak dari Undang-Undang Cipta Kerja.
Dampaknya adalah pelaksanaan Undang-Undang Cipta Kerja sendiri yang pasti akan luar biasa menantang.
Kita berbicara ribuan halaman ini pasal-pasalnya, tapi juga penolakan dari masyarakat.
Pemerintah tidak bisa terus-menerus menanggapi penolakan masyarakat dengan kekerasan gitu ya.
Langsung dibungkam, langsung matikan media sosial. Saya dengar ada rencana juga seperti itu.
Itu suatu langkah-langkah yang sangat melanggar prinsip negara hukum.
Jadi saya kira tantangan besar bagi pemerintah untuk menjaga bahwa yang namanya negara hukum itu bukan.
Sekedar supremacy of law gitu ya, hukum harus paling tinggi, tapi hukumnya juga harus adil.
Nah, ini yang tantangan terbesar bagi pemerintah sekarang.
Baik, tantangan-tantangan tersebut nantinya akan menjadi capaian yang dinantikan oleh para seluruh masyarakat Indonesia.
Terima kasih Mbak Bivitri Susanti, pakar hukum tata negara Sekolah Tinggi Hukum Indonesia sudah bergabung bersama kami sore hari ini.